Kalau tadi dari calon penantang Jokowi, kali ini dari Istana Kepresidenan.
Ali Mokhtar Ngabali mengimbau anggota Persaudaraan Alumni 212 mengajukan nota protes.
Kepada Dewan Pembina PA 212 Amin Rais.
Nota protes itu berisi untuk segera diberhentikannya Amin sebagai Dewan Penasehat.
Ali Mokhtar yang kini menjadi tenaga ahli utama kantor staf presiden.
Menegaskan organisasi PA 212 bukanlah organisasi politik.
Sehingga tidak pantas jika dijadikan sebagai alat mobilisasi politik kepentingan tertentu.
Terkait hasil Rakornas PA 212 yang mengusung Rizik Syihab sebagai calon presiden.
Ali yang merupakan salah satu penggagas Presidium Alumni 212.
Meminta agar dukungan itu disampaikan partai politik yang dinaungi Amin Rais yakni PAN.
Sebagai tenaga ahli utama di kantor staf kepresidenan Republik Indonesia.
Saya ingin menyampaikan bahwa persaudaraan 212 itu.
Adalah cikal bakal dari Presidium 212.
Saya hadir dalam musyawarah untuk mengganti nama.
Dan saya orang yang mendukung persaudaraan 212.
Itu bukan organisasi politik, itu adalah organisasi dalam mengumpulkan semangat.
Ruh dari perjuangan banyak orang dari seluruh Indonesia datang ke Jakarta.
Karena itu saya ingin mengatakan bahwa tidak boleh organisasi itu.
Dipakai untuk kepentingan politik.
Kepentingan sesaat, kepentingan birahi kekuasaan politik siapa pun.
Termasuk Ketua Dewan Pembinanya Pak Amin Rais.
Terkait hasil Rakornas PA 212 yang mengusung Rizik Sihab sebagai calon presiden.
Ali yang merupakan salah satu penggagas presidium alumni ini.
Meminta agar dukungan itu disampaikan partai politik yang dinaungi Amin Rais.
Sebagai teman, sebagai kawan, sebagai sahabat.
Murid boleh, tidak apa-apa.
Persaudaraan 212 itu bukan partai politik.
Karena itu pakailah partainya Pak Amin saja.
Nggak usah pakai itu organisasi itu.
Organisasi itu saya juga ikut.
jika boleh silakan